Mantan anak buah ex-Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto mendeklarasikan berdirinya Perkumpulan Dokter Seluruh Indonesia atau PDSI.
Organisasi ini mengaku telah mengantongi SK Kemenkumham.
PDSI juga mendukung metode cuci otak Dr. Terawan dan siap menampung Terawan sebagai anggota.
Apakah PDSI sengaja dibentuk untuk menandingi Ikatan Dokter Indonesia?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Dr. Erven Gustiawan Suwangto.
Selamat sore, CNN Indonesia.
Dan Prof. Hasbullah Tabrani, anggota Dewan Pertimbangan PBID. Selamat sore, Prof. Tabrani.
Selamat sore, Pak Rifana.
Oke, saya mau ke Dr. Erven terlebih dahulu. Dr. Erven, apa alasan pendirian PDSI ini, sejak kapan berdirinya?
Jadi berdiri sejak 12 April 2022, itu berdasarkan SK Kemenkumhamnya.
Oke, berdiri sejak 12 April.
Kenapa baru didirikan sekarang? Kenapa tidak didirikan sebelum-sebelumnya?
Oh, itu kan deklarasi hanya seremonial ya, seperti begitu sih biasanya.
Siapa yang menggagas pendirian dari Perhimpunan Dokter Seluruh Indonesia ini? Penggagasnya siapa PDSI ini?
Penggagasnya termasuk yang 10 pengurus kemarin yang dilantik ya.
Dan kemarin yang hadir cuma 8 karena 2 ada halangan kemarin.
Tapi sudah semua setuju. Jadi 10 itu pengurus pertama, Mbak, sekaligus penggagas.
Oke, salah satu penggagasnya adalah mantan anak buahnya Dr. Terawan Agus Putranto, Brigjen Jajang.
Artinya apakah pendirian PDSI ini memang didorong karena adanya konflik yang menimpa Dr. Terawan dengan PBID?
Sebenarnya tidak ya, kalau kita lihat visi dan misi tentu kami lebih besar dari situ.
Kami kan menjadi pelopor ya reformasi kedokteran Indonesia.
Yang menjunjung tinggi kesejawatan serta berwawasan Indonesia untuk dunia demi meningkatkan taraf kesehatan masyarakat.
Jadi lebih besar, jauh lebih besar daripada hanya kepentingan pribadi, Mbak.
Oke, lebih besar daripada kepentingan pribadi.
Tapi kan sudah ada organisasi profesi namanya IDI yang berdiri sejak tahun 1940-an begitu ya.
Sudah lama sekali IDI berdiri, bahkan sebelum Republik ini, setelah Republik ini merdeka begitu ya.
Kenapa kemudian baru didirikan sekarang, ketua umumnya mantan anak buahnya Pak Terawan, Pak Terawan ada kasus dengan PBID?
Kalau menurut saya hanya momen saja ya, tapi masalah-masalah yang lain banyak.
Dan Prof. Hasbullah sebagai senior saya juga pasti sudah tahu ya Prof ya.
Jadi memang banyak sekali ya, kayak misalkan dulu-dulu juga kita sudah lama ya maunya kolegium di bawah konsil ya, karena kolegium itu mengurus pendidikan ya.
Sehingga jangan sampai tercampur dengan organisasi masyarakat.
Kan karena organisasi masyarakat sifatnya politis untuk kesejahteraan anggota, misalkan untuk serikat pekerja lah istilahnya gitu.
Nah, kita mau pendidikan pun harusnya dipisah di bawah konsil ya, kemudian rekomendasi SIP ya kita mau kembalikan ke negara.
Intinya cuma itu bahkan yang kita ingin mencakup yang lebih besar, Mbak, bukan hanya dokter Terawan, tapi juga semua dokter-dokter Indonesia ya, gitu kira-kira.
Oke, saya mau tanya ke Prof. Hasbullah Tabrani.
Prof. Hasbullah, bagaimana kemudian IDI menanggapi pembentukan PDSI?
Ini yang katanya lebih besar kepentingannya dibandingkan kepentingan perorangan, kepentingannya Pak Terawan.
Ya, kalau melihat organisasi didirikan, setiap orang boleh mendirikan organisasi kemasyarakatan, ya itu boleh.
Tetapi kalau untuk organisasi profesi, nah ini ada berbeda.
Antara organisasi kemasyarakatan dengan organisasi profesi. Kalau organisasi profesi dokter di dalam undang-undang praktek kedokteran.
Itu hanya diakui dua, yaitu Ikatan Dokter Indonesia dan Himpunan Dokter Gigi Indonesia.
Ikatan dokter untuk dokter, PDGI untuk gigi.
Di luar itu, walaupun organisasi declare sebagai organisasi profesi, dia tidak punya kewenangan.
Misalnya untuk memberikan.
Kepada dokter. Oke, kita bahas soal
Kewenangannya nanti nih, Prof.
Kita bahas soal kewenangannya nanti.
Tapi kita ingin tahu tanggapan ID dengan.
Yang dibentuk 12 April, kemudian.
Ketua umumnya adalah mantan anak buahnya Pak Terawan.
Dan Pak Terawan berkonflik dengan ide.
Gejalanya ya.
Saya juga sudah dapat banyak reaksi.
Pandangannya ya tetap ini adalah.
Kasus Dr. Terawan.
Yang diberhentikan oleh IDI.
Mau tidak mau walaupun.
Mr. Erpen bilang nggak hanya itu.
Perbedaan pendapat itu.
Selalu saja ada sebagai organisasi.
Idi ini adalah.
Berbeda, bukan hanya sosialnya.
Kalau sosialnya ya.
Kelihatan sekali memang itu reaksi dari.
Kasus-kasus yang kalau menurut saya.
Selesaikan, tidak perlu seperti halnya.
Kalau di parpol kan ada yang tidak puas.
Kemudian bikin parpol baru.
Sebaiknya sih nggak model parpol.
Prof Hasbullah, apakah menurut Anda
Menurut IDI, pembentukan PDSI memang sengaja.
Untuk tandingan dan memecah kesatuan dokter.
Bahwa tadi seperti organisasi politik.
Ketika ada yang tidak puas kemudian membentuk
Parpol baru sama seperti ini.
Ketika ada yang sakit hati kemudian membentuk.
Kalau pandangan IDI kita belum pernah membahas.
Tentang itu. Tapi kalau pandangan pribadi saya,
Saya sih menilainya ini memang sebuah reaksi.
Sebuah reaksi dari.
Kejadian-kejadian itu yang.
Kalau spesial buat sekedar.
Sebagai paguyuban ya silakan.
Kalau mau mengaku sebagai organisasi profesi itu jadi masalah.
Oke, saya mau tanya ke Dr. Efren.
Organisasi profesi karena kan.
Bedanya apa dengan IDI?
Kalau ID punya kewenangan yang diatur dalam undang-undang kedokteran.
Kalau PDSI ini semacam ormas begitu?
Sebenarnya IDI pun ormas.
Jadi kami pernah menggugat ini ke Mahkamah Konstitusi waktu itu.
Dan hasilnya
MK memutuskan ini tunggal.
Iya, Mahkamah Konstitusi.

Tunggalan ID sebenarnya ya.
Ceritanya adalah ketika itu.
Hakim MK bilang ini ID kok sudah lama tidak membarui.
SK Kemenkumhamnya sebagai ormas.
Nah, kemudian waktu itu teman-teman di IDI bilang.
Kami sudah diakui undang-undang, sehingga kami organisasi profesi, bukan ormas.
Tapi hakim MK waktu itu bilang.
Secara legal standing.

Indonesia masalahnya begini Mbak, kita belum ada undang-undang organisasi profesi. Sehingga kadang
Kalau ada gugatan di pengadilan misalnya.
Dr. Ervan, tapi hasil putusan MK memutuskan bahwa hanya ada satu organisasi profesi.
Namanya Ikatan Dokter Indonesia.
Saya klarifikasi itu karena kami yang gugat.
Jadi kami bisa dibuka putusannya.
Jadi yang kami mau itu waktu itu bukan memecah IDI.
Tapi kami mau kolegium itu setara dengan PBID.
Kemudian perhimpunan spesialis setara PBID.
Jadi bukan bikin ID kedua.
Jadi belum pernah ketunggalan ID itu digugat, Mbak.
Itu yang perlu saya klarifikasi di sini.
Kalau tidak ada kasusnya Dr. Terawan, Anda akan tetap membentuk PDSI?
Karena rencana ini memang sudah agak lama.
Karena kita maunya seperti di luar negeri, Mbak.
Itu mereka memang serikat pekerja murni.
Jadi tidak mengurus pendidikan, kompetensi, sertifikasi, enggak.
Jadi itu memang medical council kalau di luar negeri yang mengurus itu semua.
Jadi makanya kami ingin mengembalikan hal itu.
Ya, tapi itu bukan keputusan kami.
Kami hanya menginisiasi, tentu pemerintah.
Nanti yang berhak gitu, kira-kira demikian, Mbak.
Kita ingin tanya apakah Anda dan juga teman-teman di PDSI menerima dengan tangan terbuka?
Kalau Dokter Terawan meninggalkan IDI, meninggalkan rekan-rekan sejawatnya.
Kemudian pindah ke organisasi yang baru Anda bentuk?
Bukan hanya Dr. Terawan, sekali lagi saya bawahi ya semuanya.
Dan kami berharap bahkan teman-teman di IDI pun ya tetap berkarya ya.
Jadi memang kita bukan tandingan.
Kita ingin menginisiasi suatu demokrasi intinya ya.
Karena di luar negeri pun tidak ada organisasi profesi.
Hanya kolegium yang tunggal, Mbak, biasanya.
Misalkan kolegium penyakit dalam yang isinya kepala-kepala program studi.
Dari Fakultas Kedokteran.
Nah, itu yang tunggal.
Tapi kalau perhimpunan seperti Prof. Hasbullah bilang,
Itu memang kemerdekaan berserikat dan berkumpul begitu.
Anda dan juga teman-teman di PDSI kabarnya menerima.
Metode cuci otak ataupun brainwashnya Dokter Terawan.
Kalau itu belum pernah dibahas secara internal ya.
Tapi tentu intinya kami mendukung inovasi.
Tapi kan kemarin ketua umum juga sudah bilang bahwa.
Penelitian tersebut belum sempurna.
Baru cita-citanya dikembangkan sebisa mungkin sesuai standar.
Apakah bisa jadi gold standard atau tidak.
Jadi ketua umum kami kemarin mengatakan hal seperti itu.
Bukan langsung menerima ya.
Tapi disempurnakan penelitiannya.
Artinya Anda menilai, Anda dan juga teman teman PDSI.
Memang mengakui bahwa metode cuci otaknya Dr. Terawan.
Belum sempurna penelitiannya begitu ya.
Meskipun sudah dipakai oleh banyak orang.
Penelitian, Mbak ya, itu nggak pernah final ya.
Selalu ada kelemahan ya.
Memang demikiannya proses ilmiah.
Yang penting kita tidak mematikannya di tengah-tengah kan begitu.
Jadi memang kita maunya semuanya sesuai standar lah nanti.
Tapi kita dukung lah ya.
Jangan sampai kita mematikan inovasi.
Intinya di situ sih.
Oke, Prof Hasbullah.
Kewenangan yang dimiliki PDSI ini akan setara dengan IDI.
Atau tidak bisa setara?
Kalau menurut undang untuk praktek kedokteran.
Kewenangan memberikan rekomendasi tentang ilmu kedokterannya.
Sekarang belum bisa.
Karena di dalam undang-undang praktek kedokteran itu jelas.
Hanya yang dibilang organisasi profesi kedokteran.
Hanya ID dan PDGI.
Jadi kalau masuk PDSI sebagai organisasi sosial.
Seperti kumpulan-kumpulan lain ya.
Tapi begitu praktek, sebelum undang-undang praktek ini berubah,
Tetap harus ada rekomendasi dari ISI.
Nggak bisa baik.
Nah, problemnya kemudian nanti.
Apakah teman teman idi mau memberikan rekomendasi?
Buat teman-teman PDSI.
Itu bagian yang nanti akan menjadi pertanyaan.
Dan bisa menjadi akan menjadi kontroversi panjang.
Ini.
Saya belum baca.
Ada ADART-nya dari PDSI ini.
Kalau orientasi sekadar ya perkumpulan kayak seperti misalnya.
Saya berkumpul-kumpul, saya punya organisasi juga.
Namanya ekonomi kesehatan.
Tidak ada masalah itu sebagai organisasi perkumpulan.
Tapi begitu urusan praktek kedokteran.
Lain lagi urusannya.
Oke, saya mau tanya Prof Hasbullah.
Apakah menurut Anda dan juga PBID lainnya, anggota ID lainnya,
Akan banyak dokter yang bergabung pada PDSI.
Atau tetap berpegang pada undang-undang praktek kedokteran?
Bahwa IDI memang yang diakui oleh negara?
Memiliki kewenangan di undang-undang?
Saya kalau ditanya prediksi saya tidak tahu.
Tetapi saya perlu mengingatkan para dokter.
Bahwa ada masalah-masalah itu tadi.
Kalau dokter kayak saya nggak praktek.
Saya bisa saja bergabung karena nggak ada kepentingannya.
Tapi kalau yang ingin praktek mau tidak mau.
Harus mengikuti undang-undang. Kita negara hukum ya harus undang-undang.
Persoalan kita suka atau tidak suka dengan undang-undang itu.
Itu urusan lain. Kenapa undang-undang?
Karena hanya ini, karena ini saya dulu berdiskusi panjang dengan MK.
Beda antara ikatan organisasi profesi dengan organisasi kemasyarakatan yang lain.
Organisasi kemasyarakatan yang lain boleh saja plural banyak.
Nggak apa-apa. Tapi kalau IDI karena akan memberikan rekomendasi tentang
Sebuah standar layanan kedokteran.
Ya harus ada di bawah satu saja.
Nggak mungkin ada standar dua atau tiga, akan jadi chaos.
Nah, itulah sebabnya kenapa Mahkamah Konstitusi mengukuhkan bahwa ini sebagai.
Satu organisasi profesi itu tetap dikukuhkan.
Tidak dikatakan bahwa undang praktek kedokteran itu melanggar konstitusi.
Memang pernah diuji.
Ada resiko buat.
Kalau keluar dari ini ada risiko kemungkinan rekomendasi untuk praktek agak.
Oke, Dr. Erven, apakah kemudian ke depan PDSI ingin punya kewenangan yang sama?
Dengan ID memiliki kewenangan untuk mengeluarkan rekomendasi surat izin praktek.
Atau hanya sebagai organisasi kumpul-kumpul saja, tidak punya kewenangan yang sama?
Karena tadi kalau menurut Prof Hasbullah hanya ada satu organisasi profesi.
Yang bisa memberikan rekomendasi izin praktek begitu.
Kalau ada dua nanti ada dualisme organisasi.
Ya, jadi ingin saya tekankan di sini, seperti saya bilang tadi,
Tapi toh mereka juga bisa.
Karena sebenarnya yang standarisasi itu memang bukan di asosiasi.
Memang di kolegium.
Jadi itu dulu yang perlu digarisbawahi di sini.
Memang ada rencana nanti, saya nggak tahu apakah pemerintah akan meng-ACC itu atau tidak.
Kita maunya kolegium itu di bawah konsil.
Jadi itu yang penting.
Jadi sebenarnya walaupun perhimpunannya banyak nanti juga nggak masalah.
Yang penting kolegium spesialis yang isinya tadi saya bilang kepala program-program studi ya.
Di Fakultas Kedokteran itu bersatu.
Jadi standarnya satu tetap nggak masalah.
Jadi memang ada yang dipegang pemerintah satu, ada yang bermacam-macam tadi.
Kalau kami jujur, kami siap melakukan apa pun itu, yang pasti kami tidak bisa menjamin ya.
Karena SK-nya kan dari Kemenkumham.
Tentu kami mengikuti pemerintah dan mendukung pemerintah nanti akan bagaimana, Mbak.
Jadi kami belum bisa berbicara jauh tentang itu.
Tapi yang pasti tadi saya bilang, di luar negeri pun perhimpunan dokter itu banyak.
Dan memang yang penting pendidikan yang kolegium tadi itu yang tunggal dan itu di bawah konsil.
Di bawah negara langsung, bukan di bawah ormas. Itu intinya, Mbak.
Tapi kan di negara lain tidak diatur dalam satu undang-undang praktek kedokteran.
Bahwa di Undang-Undang Praktek Kedokteran disebutkan bahwa hanya ada satu organisasi profesi.
yang boleh mengeluarkan rekomendasi praktek
Rekomendasi.
yang boleh mengeluarkan rekomendasi praktek
Juga anggota World Medical.

Oke, dalam.
ya hanya indonesia

Bahwa dokter-dokter yang ingin menjadi member ataupun anggota PDSI ini harus keluar dari IDI.
Kenapa harus seperti itu, Dr. Arfan?
Nah iya, karena memang sebenarnya kami seperti Prof. Hasbullah tadi bilang ya,
Walaupun Prof Hasbullah tadi bilang kami kumpul-kumpul ya.
Kami sebenarnya bukan hanya sebatas itu kalau di ADRT, Prof.
Jadi memang, tapi sekali lagi tadi saya bilang ya.
Tergantung pemerintah memberikan batasan sampai mana.
Begitu kira-kira, Mbak.
Jadi memang kalau sampai sekarang pun ya kami memang sebenarnya organisasi profesi ya.
Memposisikan diri seperti itu.
Ya, walaupun nanti kami mendukung reformasi ya bagi Indonesia gitu.
Apakah pemerintah nanti mau memisahkan tadi kolegium dari asosiasi.
Begitu Mbak kira-kira.
Oke, kenapa alasannya tetap tidak ingin bahwa member Anda tidak menjadi anggota IDI?
Ya, karena tadi sebenarnya alasannya tadi bahwa memang ada masalah prinsipil ya di sini.
Karena di luar negeri pun sebenarnya ada pemisahan tadi ya.
Terutama bagi saya pribadi ya.
Karena sudah berkali-kali kami gugat ke Mahkamah Konstitusi.
Kami ingin supaya urusan pendidikan, urusan kompetensi itu janganlah dibawa ormas.
Ya, tapi biarkan kepala program studi itu langsung di bawah konsil kedokteran.
Yang memang menjadi wakil negara dalam hal ini bapak presiden.
Ya, itu kira-kira.
Oke, terakhir Prof Hasbullah.
Apa dampaknya dengan munculnya PDSI ini?
Apakah akan ada dualisme organisasi profesi yang mungkin sengaja dibentuk oleh pemerintah?
Karena pemerintah mengeluarkan SK Kemenkumhamnya.
Dan memberikan angin kepada PDSI?
Saya tidak tahu apakah Kemenhumkam menyadari sepenuhnya tentang kaitannya dengan praktek kedokteran.
Karena bagaimanapun organisasi profesi ini sangat bertanggung jawab terhadap standar praktek kedokteran.
Karena kalau tidak dipahamin, bisa jadi Kemenkumham hanya melihat ini ormas.
Undang-undang ormas yang dilihat hanya itu.
Atau ada juga pemainnya di dalam, saya tidak tahu. Ya.
Tapi yang jelas ini akan menimbulkan friksi friksi yang akan buang buang energi aja kalau menurut saya sih.
Buang-buang waktu dan ini yang lebih banyak. Oke.
Persoalan-persoalan yang dengan Dr. Terawan ya bisa diselesaikan dengan cara cara lain.
Semoga pembentukan organisasi baru ini tidak

Mengutamakan kepentingan pribadi satu orang yang.
Merasa dirugikan dengan adanya organisasi lainnya.

Dirubah nggak bisa. Baik.
atau undang undangnya belum dirubah
Apakah akan ada perubahan?
Undang-undang praktik kedokteran yang merevisi.
Kewenangan IDI dan memberikan.
Kewenangan itu kepada PDSI sekali lagi.
Kita berharap bahwa tidak ada lagi energi.
Yang terbuang hanya untuk.
Aspek aspek politis terhadap kepentingan.
Satu orang, tapi persoalan ini bisa diselesaikan.
Dalam ranah profesi begitu ya.
Terima kasih sekali dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Dr. Erven Gustiawan Suwangto,
Sekretaris Umum PDSI dan juga.
Anggota Dewan Pertimbangan IDI.
Sehat selalu Prof. Hasbullah.
Dan juga Dr. Ervan, terima kasih sudah bergabung.
Mbak, makasih Prof. Ya, selamat sore, salam sehat untuk Prof.